Yang akan digali, diambil keterangannya untuk yang meringankan, seperti itu ya.
Saudara saksi Pak Jusuf Kalla, ini akan diperiksa sebagai saksi meringankan. Ya.
Sekalipun kita sudah tahu, tetapi akan.
Apakah mengenal dengan terdakwa Karen?
Baik, setelah kami tanyakan ternyata tidak terhalang sumpah janji.
Sebelum memberikan keterangan di persidangan.
Yang akan diambil keterangan sebagai saksi meringankan untuk meneguhkan.
Wajib dulu bersumpah agama Islam.
Bisa ditaruh di kursi dulu ini.
Tadi akan memberikan keterangan yang benar, tidak lain dari pedang sebenarnya.
Yang tidak tahu katakan tidak tahu, Pak, ya.
Baik, saya tanyakan kepada penasihat hukum.
Saksi ini akan memberikan keterangan seputar tentang apa?
Sebagaimana kami sampaikan pada sidang yang lalu.
Saksi ini akan memberikan keterangan.
Terdakwa ini menjadi Dirut Pertamina.
Yang berkaitan dengan ketahanan energi.
Termasuk di dalamnya adalah LNG.
Baik, itu yang diharapkan. Silahkan dari.
Saudara menanyakan langsung kepada saksi?
Hal yang saya sampaikan tadi.